Salahkan senjata api berpeluru hampa dan peluru karet.
Serta gas air mata terdengar memekakan telinga.
Pasca maghrib, Rabu 26 Oktober 2020.
Di Kelurahan Poboya, Kecamatan Mantikulore, Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Aparat keamanan yang dipimpin oleh Komisaris Besar Polisi Barliansyah.
Kapolresta Palu terus menembakkan senjata meski diprotes oleh warga.
Sebelum terjadi bentrok, pada pukul 17.30 waktu Indonesia Tengah,
Hidayat Lamakarate, mantan Sekretaris Provinsi Sulawesi Tengah.
Menawarkan dirinya melakukan mediasi dengan pihak perusahaan.
Namun itu ditampik warga.
Akhirnya, warga kembali membarikade jalan utama yang juga menuju kawasan perusahaan itu.
Kapolresta Palu Kombes Pol Barliansyah meminta agar warga membubarkan diri.
Namun tidak diindahkan warga.
Saat itu ada lemparan bom.
Molotov dari arah warga.
Sehingga Kapolres memerintahkan untuk mengambil tindakan tegas terukur.
Bentrokan pun langsung terjadi.
Atau bagi yang mereka tidak punya kepentingan untuk pulang.
Namun dengan waktu tertentu mereka masih bertahan.
Melalui proses tahap demi tahap.
Saya sampaikan untuk ibu-ibu ini agar minggir.
Ini saya perintahkan Pak Kabag Op, pinggir.
Namun tetap bersikeras.
Kami lewat saja ibu itu.
Kita membuka palang, nah, namun terjadilah perlawanan dari mereka.
Sampai Kamis 27 Oktober 2022 ini,
Masih terlihat warga berada di lokasi bentrokan semalam.
Namun sudah tidak berkerumun.
Sebelumnya pada Minggu 18 September lalu,
Tidak kurang 500 orang merusak kantor perusahaan milik PT Adijaya Karya Makmur.
Yang berlokasi di Kelurahan Poboya.
Kecamatan Mantikulore, Palu, Sulawesi.
Tengah. PT AK.
Adalah perusahaan kontraktor PT Citra Palu Mineral.
Pemegang kontrak karya pertambangan emas di Kelurahan Poboya.
Warga menuntut agar mereka diberikan izin menambang secara tradisional.
Di sebagian kawasan konsesi itu. Jafar Gebua, Palu, Sulawesi Tengah.